Halo, selamat pagi. Anda menyaksikan program Go Mudik Update 2018 bersama saya Hera Evarin.
Dan kita langsung untuk ke informasi pertama, antrean kendaraan di gerbang tol sementara Kertasari masih lancar.
Pada Senin pagi, kendaraan yang mengantre di gerbang tol menuju ke Pemalang hingga Semarang ini.
Sempat terlihat padat pada pukul 5 sampai 7 pagi.
Jumlah kendaraan melintas mencapai 3.000 unit.
Kepadatan di gerbang tol sementara Kertasari mulai terurai sejak pukul 8 pagi.
Tidak terlihat lagi penumpukan kendaraan seperti di jam-jam sebelumnya.
Namun jumlah kendaraan yang melalui gerbang tol sementara ini dari Senin dini hari sampai pukul 8 pagi.
Tercatat lebih banyak dari hari kemarin.
Total kendaraan selama 8 jam mencapai 8.900 kendaraan.
Sedangkan di jam yang sama kemarin, total kendaraan sebanyak 7.400 kendaraan.
Pihak kepolisian dan Jasa Marga sepakat untuk menjalankan amanat Kapolri.
Terkait diskresi membebaskan tarif tol saat antrean kendaraan mencapai 3 km menuju gardu.
Hal ini dilakukan agar kepadatan dapat segera terurai.
Lantas seperti apa beberapa titik terkini, kita update kondisi terkini, kita lihat.
Beberapa tampaknya yang sudah mengalami kepadatan, kita lihat adalah di Terminal Bekasi.
Sudah tampak penumpukan kendaraan baik yang menuju maupun mengarah ke tol Bekasi.
Bus-bus kendaraan antar lintas provinsi.
Tampaknya juga mulai terlihat ramai ya di sini, termasuk juga angkutan kota.
Kendaraan pribadi juga di arah sebaliknya juga ramai.
Dan sehingga ini tampaknya menimbulkan kepadatan di Terminal Bekasi.
Ini tampaknya merupakan waktu di mana banyak pemudik memutuskan untuk pulang.
Menggunakan ataupun juga melalui Terminal Bekasi ini.
Dan selanjutnya kita akan mengupdate seperti apa perkembangan terkini di Tol Kertasari.
Kini kita bergabung dengan Siti Manggar.
Tampaknya di belakang Anda sudah mulai berjalan arus lalu kendaraan.
Karena informasi sebelumnya sempat terjadi kepadatan ya atau penumpukan kendaraan.
Apakah benar demikian dan seperti apa diskresi yang Anda lihat di lapangan?
Apakah dengan 3 km kemudian tidak membayar tol juga bisa dinikmati oleh para pemudik saat ini?
Ya, selamat pagi.
Hera, memang benar sekali tadi pada pukul 8 sempat terjadi antrian atau
Atau bisa dibilang sempat terjadi antrian yang lowong begitu atau sempat lancar.
Tapi kejadian itu hanya terjadi hanya sekitar 30 menit.
Karena pada pukul 9 kurang antrian sudah mulai kembali terjadi di depan gardu tol sementara Kertasari di Kabupaten Tegal ini.
Dan bisa saya pantau saat ini antrian kendaraan memang masih bisa dibilang normal.
Dari segi kepolisian maupun Jasa Marga menganggap antrian ini masih normal.
Karena hanya mencapai sekitar 1 km dari gardu tol Kertasari berada.
Dan memang akan ada diskresi yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Bila antrian kendaraan dari gardu tol sudah mencapai 3 km.
Namun hingga saat ini pihak kepolisian maupun Jasa Marga merasa ini belum perlu dilakukan.
Karena memang masih sangat terkendali.
Dan untuk diskresi ini sendiri sempat dilakukan oleh Jasa Marga dan juga kepolisian.
Pada saat kemarin siang, pada saat dari Kapolri, Panglima TNI,
Menteri Perhubungan dan juga jajaran menteri dan pejabat tinggi negara lainnya.
Sempat datang untuk melakukan pemantauan mudik.
Begitu langsung ke gerbang tol Kertasari untuk melakukan operasi secara langsung gitu melihat.
Dan pada saat itu memang terjadi kepadatan hingga 3 km.
Dan di saat itulah Kapolri meminta kepada Jasa Marga dan juga Menteri Perhubungan.
Agar memberikan diskresi begitu untuk membuka gerbang tol Kertasari.
Pada saat kemacetan mencapai 3 km.
Agar kendaraan bisa langsung melewati gerbang tol ini.
Tanpa melakukan transaksi alias gratis.
Dan memang itu cukup signifikan bisa membantu memperlancar arus kendaraan yang melalui gerbang tol Kertasari ini.
Dan barusan saja di samping saya ada semacam testimoni dari pengguna jalan tol yang mengatakan bahwa tol ini memang cukup keren.
Dan Hera, memang pada hari kemarin, pada hari Sabtu,
Itu terjadi peningkatan cukup signifikan dari hari Jumat sebelumnya.
Karena pada selama hari Sabtu.
Total kendaraan yang melalui gerbang tol Kertasari ini mencapai 33.000 kendaraan sepanjang hari.
Sedangkan pada hari sebelumnya di hari Jumat itu hanya mencapai 22 ribu kendaraan.
Dan hari ini dari pukul 00 tengah malam sampai pukul 8 pagi tadi.
Jasa Marga memperhitungkan ada sekitar 8.000 kendaraan yang melalui gerbang tol ini selama 8 jam begitu.
Dan ini seperti yang saya sampaikan sebelumnya, ini meningkat lebih cukup signifikan dari di jam yang sama di hari Sabtu kemarin.
Yaitu hanya sekitar 7.400 kendaraan, Hera.
Baik, Siti Manggar, kalau bagi saya yang keren ketika pemerintah mengeluarkan diskresi ya.
Udah macet, masa bayar tol pula kan.
Sudah benar digratiskan harusnya.
Siti Manggar, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan Anda.
Dan jangan lupa saksikan Go Mudik Update.
Satu jam mendatang dan juga unduh aplikasi GoMudik di Play Store di ponsel Anda.
Saya Hera F. Harin, sampai jumpa.